Akibat adanya ketidaksepahaman soal penetapan upah minimum provinsi.
Kamar Dagang dan Industri membuka dialog dengan sejumlah petinggi serikat buruh pada hari Kamis.
Selain membahas UMP, dialog tersebut dilakukan guna mencapai kesejahteraan buruh.
Serta mencapai kesetaraan antara pekerja dengan pengusaha.
Dialog yang berlangsung secara tertutup ini di sebuah restoran di Jakarta ini.
Dihadiri oleh Ketua Umum Kadin Arsyad Rashid serta sejumlah serikat buruh dari KSPSI.
Andi Gani Nanawea dan Yoris Raweyai, KSPI Said Iqbal, KSBSI Rosita S, dan KSPN Ristadi.
Dalam penjelasannya, dengan adanya ruang dialog antara pengusaha dan pekerja.
Diharapkan bisa membangun kesetaraan untuk dapat membantu perekonomian negara.
Tidak hanya membahas UMP, dialog tersebut membahas lebih luas lagi guna mencapai kesejahteraan buruh.
Pihak buruh mengusulkan pertemuan tersebut dilakukan minimal satu bulan sekali.
Kita lihat adalah bahwa ujung-ujungnya adalah kesejahteraan daripada setiap pekerja ataupun buruh.
Nah, ini yang penting.
Nah, melihat kesejahteraan ini kan bukan hanya dari satu sisi, hanya dari sisi upah.
Tapi harus dilihat dari sisi yang lainnya.
Di sini dimensinya banyak.
Yang di mana itulah kita coba bicarakan, kita diskusikan.
Dan mana kita juga tadi ada dua satu.
Roadmap-nya ke depan, bagaimana menyamakan itu.
Tapi yang utamanya adalah bagaimana untuk jangka pendek ini.